Di Pamekasan, Madura, salah satu pondok pesantren yaitu Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata menggelar event tahunan bertaraf internasional yaitu Pekan Ngaji.
Kegiatan diisi dengan berbagai kajian dengan mengundang pembicara dari dalam maupun luar negeri.
Pekan Ngaji 8.
Ya, begitulah sebutan kegiatan menimba ilmu yang digagas Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata, Pamekasan, Jawa Timur.
Lembaga pendidikan ini di bawah asuhan Raden Kiai Haji Muhammad Faisal Abdul Hamid.
Kemegahan panggung.
Serta konsep acara yang dikemas secara islami dan modern terlihat pada puncak acara.
Kegiatan ini pun menarik perhatian para santri, masyarakat, serta tamu dari mancanegara yang hadir dalam acara tersebut.
Kemeriahan acara ini tidak terlepas dari profesionalisme serta totalitas para asatid bata-bata yang ditunjuk menjadi panitia.
Sehingga mereka terus berupaya memberikan yang terbaik demi suksesnya kegiatan bertaraf internasional.
Yang telah menjadi agenda.
Rutin tahunan Pondok Pesantren Mambaul Ulum.
Tujuan diadakannya pekan santri di sini agar semua santri bisa merasakan wawasan yang lebih luas.
Dengan didatangkannya pemateri-materi dari luar negeri, dari tingkat nasional juga bahkan ada yang regional.
Biar mereka memiliki wawasan tinggi.
Apa itu artinya pendidikan?
Dari situ mereka bisa berharap dan bisa mempunyai cita-cita yang sangat tinggi.

Ngaji 8 merupakan perhelatan akbar dalam rangka menimba segudang ilmu.
Yang digelar lebih dari sepekan sejak 5 hingga 15 Januari 2022.
Tokoh yang mengisi acara di International Event di antaranya Profesor Datin Paduka, Profesor Madya, Dr. Jawiyah Dakir dari Malaysia.
Muhammad Sulhan Lamata dari Thailand, Tuan Haji Muhammad Talfur bin Muhammad dari Singapura.
Sheikh M. Salim Amir dari Mesir, dan juga Khofifah Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur.
Melalui sejumlah sumber yang berkompeten itulah, selama 10 hari ribuan santri maupun masyarakat umum digembleng belajar mengaji.
Saat malam penutupan, tamu-tamu kehormatan baik dari luar negeri maupun lokal.
Diberi kesempatan untuk mengasah ilmu para santri yang telah dipelajari selama di pesantren.
Yai Muhammad Faisal selaku pihak pengasuh pesantren.
Saat ini berharap Pekan Ngaji terus akan digelar tiap tahun.
Hal ini merupakan estafet dari keinginan almarhum Raden Kiai Haji Thohir Abdul Hamid.
Yang menginginkan Pekan Ngaji mendunia.
Sehingga santri maupun alumni bisa menerapkannya dan bermanfaat bagi dunia dan akhirat.